Inilah aksi komunitas badut di kawasan Cimahi, Jawa Barat.
Yang keliling kota berbagi makanan kepada warga.
Khususnya pedagang dan ojek setiap hari Jumatnya.
Inilah komunitas badut Necis atau Nyentrik Cimahi Bandung Sauyunan.
Komunitas badut ini berdiri sejak 4 tahun lalu.
Komunitas ini tidak semata mengumpulkan rupiah.
Namun juga banyak bergerak di beberapa aksi sosial.
Mereka biasa mengelilingi kota Cimahi setiap hari Jumat.
Dengan menggunakan mobil yang juga dihias khusus.
Tujuannya untuk berbagi kepada sesama.
Dana makanan gratis biasa dikumpulkan melalui uang hasil bekerja sebagai badut.
Yang sebagiannya disisihkan.
Selain itu, ada pula donasi dari sejumlah klien para badut.
Ya baik sih, menjaga kesehatan, yang membantu rakyat.
Kemungkinan ya itulah bagi ibu mah baik-baik saja.
Tak hanya berbagi makanan sambil beratraksi.
Para badut juga memberikan masker secara gratis.
Sambil sekaligus memberikan edukasi tentang bahaya virus corona.
Kita sepakat bahwa komunitas Nesis bergerak di bidang sosial, itu free.
Kenapa kita tidak meminta bayaran?
Karena memang ketika kita.

Itu rezekinya itu luar biasa akan bertambah dan itu sudah terbukti.
Komunitas badut yang beranggotakan 7 orang ini tidak hanya berbagi saat pandemi saja.
Sebelum pandemi COVID-19 datang ke bumi,
Badut-badut ini juga telah melakukan beragam aksi sosial lainnya.
Seperti menghibur korban bencana.
panti yatim, hingga jompo di sejumlah daerah. Dian Permatasari, Cimahi, Jawa Barat.